Oleh karena itu, termasuk smelter Mentawa di Kalimantan.
Anda bisa lihat, kaos ini tidak kalah bagus kan dengan produk-produk impor.
Sosok dengan pengalaman lengkap di lembaga legislatif, eksekutif, dan yudikatif.
Yang dikenal sebagai Lilibet untuk selanjutnya menjadi penerus takhta kerajaan Inggris.
Tapi dia disukain banget sama banyak banget orang.
Awalnya itu konveksi yang disebutnya dulu celana unyil.
Bahkan dilewatkan karena tidak sadar.
Kalau misalkan itu sebenarnya dari.